Warga Mandailing Natal, Sumatera Utara mempunyai tradisi mandi pangir untuk menyambut datangnya.
Bulan puasa yang biasa dilakukan di tempat wisata pemandian umum atau sungai jernih di.
Mata air alami. Mandi Pangir merupakan tradisi yang sudah diwariskan secara turun-temurun.
Ini tradisi tiap tahunan atau gimana? Ya, tiap tahunan lah, kalau mau puasa mandilah, membersihkan.
Diri di sungai-sungai kayak gini lah, namanya pintu air. Tak hanya sekedar mandi bersama, warga yang berkunjung ke lokasi
Pemandian umum Batang Sungai Mandailing Natal ini juga menggelar makan bersama menyambut bulan.
Masih banyak pengunjung yang tidak menerapkan protokol kesehatan.
Azhar Effendi Manurung, Mandailing Natal, Sumatera Utara.